Ia dijadwalkan untuk wisuda 28 Oktober mendatang.
Dewa dan BPJ sendiri sih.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
Madu memiliki kandungan gula yang dapat berbahaya bila dikonsumsi berlebihan, terlebih bagi penderita diabetes.
Atau memanfaatkan jabatan kita untuk sesuatu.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
Lalu dia langsung transfer untuk investasi atau tabungan.